Sejak penerapan kebijakan social distancing hingga pembatasan sosial berskala besar di wilayah Surabaya,
Para siswa harus menjalani proses belajar mengajar secara online.
Kondisi itu bisa melahirkan rasa bosan.
Padahal secara psikologis, anak-anak memiliki kebiasaan melakukan interaksi sosial di luar rumah.
Menurut dosen psikologi Universitas Surabaya,
Terlalu lama stay at home memiliki berbagai dampak yang harus diperhatikan oleh orang tua.
Yang paling kelihatan kalau secara psikologis adalah rasa bosan. Anak itu bosan ya, setiap hari harus dapat tugas dari guru, kemudian dia mengerjakan.
tapi kalau begini anak itu kan ya mau tidak mau menerima apa yang diberikan oleh guru
Seperti yang dirasakan Yoga, siswa SMP di Surabaya ini, rasa bosan kian melanda dirinya.
Pasalnya, di sekolah, ia merupakan salah satu siswa berprestasi yang aktif dalam kegiatan OSIS dengan segudang aktivitas.
Terlebih saat ini, Yoga tinggal di sebuah penginapan tempat orang tuanya bekerja.
Sehingga aktivitasnya pun kian terbatas.
Biasanya, jika libur sekolah, ia pulang ke kampung halamannya di Mojokerto.
Namun adanya pembatasan sosial berskala besar membuatnya tetap berada di Surabaya.
Untuk mengusir rasa bosan, Yoga biasanya membantu pekerjaan rumah orang tuanya dan menghabiskan waktu dengan bermain gawai.
Selama 2 bulan ini sih ya udah mulai bosen lah di rumah.
Kadang kan biasanya ngumpul bareng teman gitu.
Sekarang udah nggak bisa.
Ya lebih enak sekolah sih daripada di rumah gini terus.
Bagi orang tua Yoga, kondisi seperti ini mengharuskannya untuk terus mendampingi anaknya selama melakukan aktivitas di rumah.
Ya jujur saya sebagai orang tua kasihan, Mbak, sama anak-anak ini.
Dulunya ya bisa main dengan teman-temannya, bisa ke sekolah dengan teman-temannya.
Sekarang tinggal di rumah terus aktif.
Paling ya terbatas itu-itu saja.
Nah, kemudian kita sebagai orang tua kan nggak semudah itu untuk menggantikan peran guru di sekolah itu.
Jadi semua harus belajar, semua harus menyesuaikan diri.
Jumlah kasus positif COVID-19 yang masih bertambah membuat pemerintah Provinsi Jawa Timur mengambil kebijakan memperpanjang masa PSBB hingga 25 Mei 2021.
Hal ini otomatis membuat masa belajar di rumah menjadi lebih lama lagi.